Sejumlah fasilitas di Kompleks Olahraga Jakabaring dan juga stasiun LRT di Palembang, Sumatera Selatan ditutup untuk sementara waktu.
Keputusan ini menyusul rusaknya sejumlah fasilitas umum karena terjangan angin dan hujan deras yang terjadi pada Sabtu lalu.
Hujan disertai angin kencang yang berlangsung kurang lebih sekitar 15 menit di kota Palembang akhir pekan lalu.
Telah merusak sejumlah fasilitas umum, di antaranya stasiun LRT dan kawasan olahraga Jakabaring Sport City Palembang.
Plafon stasiun LRT bahkan banyak yang terlepas akibat hembusan angin.
Hujan dan angin juga merusak venue olahraga di kawasan Jakabaring Sport City.
Lampu penerangan jalan, serta sejumlah pohon tumbang dan menimpa sejumlah bangunan dan kendaraan orang yang sedang mengikuti tes CPNS di kawasan tersebut.
Sebuah lampu penerangan yang roboh bahkan juga merusak venue olahraga atletik.
Angin kencang juga memutus kabel listrik milik PLN yang berada di kawasan ini.
Meski banyak fasilitas di kawasan Jakabaring yang mengalami kerusakan, tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini.
Pasca kejadian, komplek olahraga Jakabaring Sport City ditutup untuk umum sementara waktu.
Penutupan ini dilakukan guna mempertimbangkan faktor keamanan. Konstruksi gedung yang rusak dan tegangan listrik yang putus membahayakan bagi manusia.
Pengamanan dilakukan oleh Satuan Pengamanan Internal selama 24 jam, khususnya di sejumlah venue yang mengalami kerusakan cukup parah.
Selain Komplek Olahraga Jakabaring, stasiun LRT Palembang juga ditutup sementara waktu.
Penutupan ini dilakukan selama masa perbaikan stasiun selesai.
Jadi gerobak kami ini banyak yang rusak-rusak kalau sudah ditimpai pohon-pohon itu.
Jadi belum boleh masuk.
Sampai kapan kami tidak boleh masuk? Mana kami nak menarik gerobak yang rusak-rusak itu?
Belum boleh masuk, Bu, ya?
Sampai sekarang belum boleh.
Mau naik dari Optimol, tapi ininya rusak, stasiunnya rusak.
Tutup Pak ya stasiunnya.
Oleh apa itu, Pak?
Kena angin kemarin.
Saat hujan berlangsung, Stasiun Badan Meteorologi dan Geofisika SMB 2 Palembang mencatat
kecepatan angin mencapai dua puluh tujuh knot atau dengan persiraan lima puluh meter per jam

masih nada melihat kejayaannya dan meng tableity